Reka ulang pembunuhan sadis yang dilakukan komplotan spesialis pencurian hewan ternak digelar di Kabupaten Bandung Barat.
Sekitar 37 adegan diperagakan dan menyita perhatian warga sekitar.
Umpatan dan teriakan ratusan warga mewarnai proses reka ulang pembunuhan Kirno.
Kirno yang merupakan pemilik hewan ternak dihabisi pelaku pencuri ternak di Desa Cipeundeuy, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Dalam reka adegan ulang ini, para tersangka menjebol dinding tembok perkebunan milik korban pada malam hari.
Namun saat membawa kerbau curian ke dalam mobil angkot, aksi para pelaku kepergok korban dan warga yang tengah melakukan ronda malam.
Karena panik, para pelaku kemudian menghampiri korban dan menghabisi nyawanya dengan cara dipukul dengan batu dan balok kayu.
Wajah, tangan, dan kaki korban diikat dan tubuhnya dibuang ke kubangan selokan.
Sejumlah 5 orang ini ingin menguasai harta milik daripada korban, yaitu kerbau.
Kemudian dari adegan per adegan tadi kita lihat, memang kerbau sudah sempat dikuasai oleh pelaku.
Tapi dengan datangnya saksi, yaitu saksi dari pos ronda, itu mengubah pikiran mereka.
Jadi mereka kabur tanpa membawa hasil.
Keempat pelaku yang berhasil ditangkap adalah spesialis pencurian hewan ternak dan hewan kurban yang telah beroperasi di wilayah Jawa Barat.
Seperti di Karawang, Indramayu, dan Sumedang.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.